Meski dilakukan secara daring dan offline di tengah pandemi COVID-19.
Tidak menyulutkan para wisudawan dan wisudawati Universitas Bhayangkara Jakarta Raya.
Menggelar acara wisuda yang bertema.
Generasi unggul yang kreatif dan inovatif di tengah pandemi COVID-19.
Rektor Universitas Bhayangkara Jakarta Raya mengatakan,
Meski di tengah pandemi, pelayanan kepada mahasiswa terus dilakukan.
Meskipun dilakukan secara daring dan tidak menghambat para dosen dan mahasiswa.
Untuk mengembangkan kreativitas mereka.
Prinsipnya setelah saya diberikan amanah itu.
Nomor satu, pelayanan kepada mahasiswa.
Nomor dua, pelayanan kepada dosen dalam bidang untuk akademik gitu ya.
Jadi bagaimanapun juga kita berupaya.
Online itu kan suatu hal yang baru bagi kita.
Tetapi berhubung dipaksa.
Sehingga kita harus berimprovisasi.
Kemudian mengembangkan perguruan daring itu.
Sampai dengan begitu menjelang wisuda.
Kita pun harus berpikir, wah ini apakah tidak ada wisuda gitu.
Sayang sekali, kasihan mahasiswanya.
karena wisuda itu tidak ada wisuda

Kebanggaan dari mereka.
Sehingga dengan upaya kita bersama.
Dibikinlah wisuda yang offline to online.
Seperti yang kita laksanakan hari ini.
Ketua Pembina Yayasan Brata Bakti menjelaskan,
Ubhara Jaya memiliki kekhasan di bidang manajemen industri.
Yang bisa menjadi bekal para lulusan Ubhara.
Unit Bhayangkara ini kan.
Punya kekhasan, yaitu di.
Karena itu ada pelajaran-pelajaran.
Ya, masalah security dalam arti umum.
Seperti ilmu kepolisian kita tambahkan.
Kemudian manajemen industri.
Kemudian intel ekonomi.
Itu semuanya bisa digunakan.
Pengetahuan bagi lulusan yang lain.
Baik itu misalnya teknik, manajemen.
Di dalam ruang kerjanya gitu.
Nah.

Kepolisian kita ajari untuk membangun kompetensi.
Kalau di sini membangun kepekaan terhadap.
Bagaimana dia mengembangkan dirinya di dalam kerja.
Ketua Pengurus Yayasan mengatakan.
Meski sudah lulus,
Nantinya para alumni tetap dimonitor.
Melalui Ikatan Alumni.
Dan berharap para alumni bisa berkarya.
Dan membanggakan alma mater.
Alumni dan dimonitor.
Itu juga menjadi bahan penilaian dari.
Akreditasi di perguruan.

Setelah keluar dia jadi apa ya?
Itu dilaporkan kepada kementerian.
Oke. Dan terakhir Pak, mungkin ucapan selamat kepada para mahasiswa juga ya Pak ya? Iya.
Tentu saya mengucapkan selamat.
Dan saya bangga ya mereka bisa menyelesaikan di sini.
Dan pijakan dari sini.
Semoga para mahasiswa nanti menjadi
Warga yang berguna kepada nusa dan bangsa.
Salah satu lulusan terbaik.
Husnul Khotimah merasa senang.
dan semakin semangat berkembang
Berkarya dan membuat bangga.
Alumni yang membanggakan.
Supaya bisa lebih kreatif, inovatif.
Dan banyak idenya gitu.
Meski dilakukan secara online dan offline.
Tidak mengurangi makna wisuda ke-24.
Dan berharap semua lulusan.
Bisa semakin maju dan berguna bagi bangsa.